Saya pribadi, saya tidak pernah ada pikiran hal negatif apa pun tentang saya dimainkan di posisi apa pun.
Saya selalu siap asal saya bisa memberikan kontribusi kepada tim dan bisa menjalankan instruksi pelatih dengan baik.
Jadi saya sebagai pemain, saya hanya menjalankan tugas saya.
Saya kapan pun saya dipasang di striker, kapan pun saya dipasang di gelandang ataupun wingback, saya harus mencoba untuk memahami strategi pelatih dan saya harus bisa membantu tim dan membantu teman-teman semua untuk menjalankan instruksi pelatih.